Arus lalu lintas di kawasan Puncak terpantau padat merayap pada hari kedua libur panjang dan cuti bersama pagi ini.
Untuk mengurai kepadatan, Satlantas Polres Bogor juga menerapkan sistem kontraflow pada pintu keluar gerbang tol Ciawi dan sistem one way dimulai dari Simpang Gadog Puncak.
Operasi justisi yang dilakukan Satgas Gabungan TNI, Polri, Satpol PP, Dinas Kesehatan, dan juga Dinas Perhubungan dalam memeriksa penerapan protokol kesehatan masyarakat.
Menyebabkan sejumlah kepadatan di kawasan Simpang Gadog Puncak.
Banyaknya arus kendaraan roda 4 yang masuk ke kawasan Puncak membuat Satuan Lalu Lintas Polres Bogor memberlakukan rekayasa lalu lintas one way.
Atau sistem satu arah sejak pukul 8 pagi bagi kendaraan yang melintas ke arah Puncak.
Kawasan Puncak dipadati wisatawan pada libur panjang pekan ini.
Untuk informasi selengkapnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Ausirio Endolu yang berada di Simpang Gadog, kawasan Puncak, Jawa Barat.
Selamat siang Rio, hingga Kamis siang ini sudah berapa banyak mobil yang masuk ke kawasan Puncak?
Selamat siang Maggie dan juga Ratu Nabila.
Tepat sekali seperti yang Anda sebutkan tadi, bagaimana rekayasa lalu lintas yang ada di kawasan Puncak.
Ini telah diterapkan oleh Satlantas dari Polres Bogor, Jawa Barat.
Begitu. Bagaimana rekayasa lalu lintas ini telah diterapkan sejak pada pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Begitu baik dari hari Sabtu Minggu di hari puncak maupun hari-hari besar di hari puncak.
Tadi Satlantas Polres Bogor.
Begitu ada dari Jakarta, ada dari Tangerang yang masuk ke wilayah Puncak untuk kemudian melakukan wisata wisata di sejumlah tempat wisata yang ada di Puncak ini.
Dan rekayasa lalu lintas tadi memang ini dilakukan ada dua hal.
Yang pertama kontraflow sejak pada keluar dari gerbang tol Ciawi dimulai pada kilometer 44 sampai 45.
Di mana di jalur paling kanan ini ada kendaraan yang diperbolehkan untuk melintas di jalur tersebut untuk mengarah ke Sukabumi.
Agar dibedakan mana kendaraan yang mau mengarah ke puncak dan mana kendaraan yang mau langsung menuju ke wilayah Sukabumi.
Dan yang kedua, sejak pada pukul 8 pagi tadi, Satlantas Polres Bogor juga menerapkan sistem one way.
Yang dimulai di Simpang Gadog dan di mana dari kendaraan dari atas Puncak Pas ini diberhentikan untuk kemudian kendaraan yang baru masuk wilayah puncak ini bisa.
Menempati dua jalur untuk masuk ke wilayah Puncak.
Ini cukup efektif begitu kalau kita bisa sebutkan bagaimana arus lalu lintas pada saat ini dari sejauh pantauan kami sudah cukup terurai.
Sejak pada sekitar ada 9.30 waktu Indonesia Barat tadi, karena kami sempat memantau bagaimana padatnya kendaraan yang masuk di wilayah ini.
Namun setelah diterapkan sistem one way tersebut, kemacetan atau kepadatan pun terurai hingga arus lalu lintas di wilayah Simpang Gadog ini.
Dan ada satu hal yang menarik, Maggie dan juga Ratu Nabila, ingin kami sampaikan bagaimana pada hari ini merupakan hari pertama bagi Satgas COVID-19 yang ada di wilayah Puncak ini.
Untuk menerapkan rapid test bagi masyarakat yang melintas di wilayah kawasan Puncak ini.
Seperti yang dapat kami sampaikan, saya saat ini sedang berada di masjid di sekitar Simpang Gadog.
Masjid Agung Harakatul Jannah begitu seperti yang.
Bisa lihat di belakang saya bagaimana lokasi ini menjadi lokasi dari masyarakat yang dihimbau untuk melakukan rapid test.
Rapid test ini berlangsung secara acak begitu.
Tadi kami sempat menyaksikan bagaimana pihak petugas gabungan dari Polri, TNI, dan kemudian Dinas Kesehatan dan juga Dinas Perhubungan ini memilih secara acak.
Bagaimana kendaraan untuk penumpang yang ada di dalam.
Dalam kendaraan untuk kemudian dicek apakah mereka membawa surat rapid test.
Jika mereka tidak membawa surat rapid test, mereka dihimbau untuk masuk ke dalam posko ini untuk kemudian melakukan rapid test.
Seperti Anda bisa saksikan di layar kaca Anda, Maggie dan juga Ratu Nabila.
Bagaimana dari dua meja pertama ini merupakan meja registrasi bagi masyarakat yang baru saja datang.
Untuk kemudian mendaftarkan diri mereka, memberikan KTP, diberikan sarung tangan.
Dan juga tadi kami juga sempat melihat diberikan masker dan juga buah-buahan untuk kemudian mereka menunggu jadwal mereka untuk melakukan rapid test.
Dan di dua meja berikutnya, ini adalah tempat di mana masyarakat melakukan rapid test.
Dan rapid test dilakukan tadi cukup singkat begitu.
Setiap orang kita dapat melihat hanya berlangsung sekitar setengah menit.
Kemudian mereka bisa menunggu di kursi.
Kursi yang ada di depan ini untuk kemudian menunggu hasil rapid test mereka, apakah mereka dinyatakan reaktif ataupun non reaktif.
Dan kemudian ada dua meja yang terakhir.
Ini merupakan meja di mana masyarakat yang dinyatakan reaktif COVID-19, mereka harus dilanjutkan untuk melakukan swab test di tempat ini juga begitu.
Dan di saat mereka melakukan rapid test, ketika hasilnya reaktif, mereka pun
Langsung melakukan swab test untuk kemudian menunggu hasilnya selama 3 hari.
Dan di saat mereka menunggu itu mereka dihimbau untuk pulang.
Ini artinya pihak pemerintah Kabupaten Bogor ataupun Satgas COVID-19 yang ada di kawasan Puncak ini cukup serius untuk menerapkan protokol kesehatan bagi wisatawan yang masuk ke wilayah Puncak.
Untuk update datanya sendiri, kami dapat menyampaikan bagaimana posko rapid test ini yang ada di puncak.
Ada sekitar 3 posko yang disiapkan.
Yang pertama di wilayah Simpang Gadog ini, kemudian ada di Gunung Mas, begitu, ada satu posko di Gunung Mas, dan kemudian ada satu posko juga di wilayah Puncak Pas, yakni di Telaga Warna.
Dari info yang kami dapatkan dari Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor sudah menyatakan bahwa ada 17 orang yang dinyatakan reaktif setelah melalui rapid test pada hari ini.
Dan 17 orang tersebut dihitung dari 3 posko yang ada di wilayah puncak ini.
Untuk kemudian mereka kemudian untuk pulang untuk menunggu hasil swab testnya apakah kemudian dinyatakan positif COVID-19.
Ini artinya dari 17 orang tersebut mereka tidak diperbolehkan untuk kembali masuk melanjutkan perjalanan ke puncak.
Kami belum mendapatkan informasi apakah itu adalah masyarakat lokal dari Puncak sendiri ataupun wisatawan.
Namun yang dapat kami sampaikan sudah ada 17 orang yang dinyatakan reaktif COVID-19.
Juga bagi masyarakat yang akan berlibur begitu untuk